Terima kasih, Pak Ustadz.
Kebetulan sekali, dokter.
Saya teh tidak enak badan.
Jadi begini Pak Ustadz.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Saya ingin memberikan kabar tentang penyakit demam berdarah.
Karena akhir-akhir ini sudah ada beberapa tempat yang sudah terjangkit, Pak Ustadz.
Jadi saya mau semua warga Ciraos itu mencegah terkena penyakit demam berdarah.
Kok nggak sama Ida?
Idahnya nggak ada.
Saya ke sini diantar Nak Bagja.
Kalau ditawarin minum itu gak boleh ditolak.
Kopi atau teh?
Iya, Mak, sebentar.
Nah, Barjah, duduk dulu.
Mak tinggal dulu ya.
Hebat strategi kamu.
Yang ini begini, sayang kalau sampai jatuh ke tangan orang lain.
Kenapa istri saya kerja di Jakarta ya?
Coba kerja di luar negeri.
Rupiah turun pasti bahagia.
Gak boleh kayak gitu, Kang.
Akang teh jangan selalu mengukur kebahagiaan.
Dengan melihat orang lain.
Kita teh mesti bersyukur, Kang.
Punya istri yang baik.
Istri yang sudah mau ngurus kita.
Kalau melihat peruntungan orang lain terus maka.
Kita teh bisa gila.
Tapi kalau lihat orang-orang hidupnya berkecukupan.
Kadang muncul juga rasa iri, Tang.
Apalagi kalau lihat si Idan nyombongin diri.
Saya juga tahu.
Akang teh sudah bisa ngerjain Kang Idan.
Babak belur Kang Idan sama Akang.
Kang Koswara sudah lewat sini belum ya?
Biasanya masih mangkal kalau jam segini.
Ya sudah kalau begitu terima kasih.
Saya mau permisi dulu.
Sejak kapan Kang Koswara punya buku tabungan?
Udah mulai gak jujur sekarang.
Silakan ngobrolnya dilanjut.
Rumah ini mah.
Emak teh pindahan dari Cibarengkok.
Kerja di pabrik mana?
Opini dan fakta.
Bagaimana menjadikan opini.
Untuk merubah opini.
Yang diperlukan hanyalah.
Merubah pola pemikiran.
Silahkan duduk dulu.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Kebetulan sekali, dokter.
Saya teh tidak enak badan. Saya Jadi.
Begini Pak Ustadz, maksud kedatangan saya ke
Sini, saya ingin memberikan kabar tentang penyakit.
Demam berdarah. Ya, karena akhir-akhir ini sudah ada.
Beberapa tempat yang sudah.
Terkena penyakit demam darah. Sus, brosurnya? Ini brosur-brosurnya dan di sini sudah lengkap semuanya.
Ada tanda-tandanya dan ada juga pencegahannya.
Jadi saya minta tolong sekali sama Pak Ustadz.
Pak Ustadz tolong sebarkan semua brosur ini kepada semua RT yang ada di sini.
Pak Ustadz, ketua RW di sini kan?
Ya, nanti saya bagikan ke semua RT.
Biar nanti ketua RT-nya yang membagikan ke warganya masing-masing.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Oh ya Pak Ustadz, bagaimana ya keadaan warga setelah penurunannya rupiah?
Bagus. Rupiah menurun, real naik.
Semua orang bergembira.
Cuma dokter, saya ini kurang enak badan.
Badan saya meriang, panas, dingin, adem.
Tolong diperiksa ke dokter.
Saya periksa dulu ya Pak Ustadz ya, sebentar ya.
Matanya dibuka dulu sebentar. Ya. Oh.
Ini kayaknya gawat ya Pak Ustadz. Pak Ustadz.
Sepertinya Pak Ustadz itu terkena penyakit psikosomatik.
jadi begini pak ustadz
Itu adalah penyakit di mana orang yang selalu merasa sakit.
Ini seperti penyakit.
Saya mah sehat, dokter.
Kalau begitu saya mah sehat.
Oh, sumpah saya sehat.
Pak Ustadz tidak mau ada pemeriksaan lebih lanjut lagi?
Sehat saya sumpah.
Ya sudah kalau gitu saya permisi, Pak Ustadz.
Sehat saya mah.
Bisa sakit.